Aduh, masuk penjara lagi nih gua nih.
Ya ampun, Mir, ini gua nih.
Lu kenapa begitu sih, Mir?
Ini gua.
Mirna, bukan Mary. Iya, Mer. Gua udah ketipu tuh sama si Mary codot itu.
Mirna, bukan Mary.
Apalagi kalau sampai orang
Tahu kan, ibu kamu pergi dari rumah ini sama laki-laki lain.
Terus tambah kamu lagi harus jalan sama laki-laki nggak jelas.
Papi, Mami.
Aku ke kamar duluan ya.
Mami mau ke belakang dulu deh, siapin makanan untuk Era sama Laura ya.
Tanpa ada gangguan dari orang.
Diusir dari sini.
Aduh, udah deh Era, aduh.
Kalau soal si Laura itu kamu tuh nggak usah khawatir.
Dia tuh udah gak bisa buat apa-apa lagi di sini.
Ya, ya juga sih.
Udah gitu ya.
Sekarang rumah ini udah di bawah.
Kendali Mami lagi.
Dari mulai credit card,
Semua udah Mami yang pegang.
Aku bisa bebas belanja-belanja lagi dong.
Bego banget sih.
Bego. Bego banget sih gua.
Gue harus bikin perhitungan sama lo, Mir.
Gue harus bikin perhitungan sama lo, Mary.
Untung gue sekarang punya kumis, Pak.
masuk keren lo
Penjahat, penjahat.
Bukannya itu temennya Tante Mary.
Eh, kita deketin aja yuk.
Siapa tahu dia lagi nungguin seseorang.
Gue bakal bunuh lu.
Gue bakal bunuh lo.
Masuk si Opi itu.
Gua habisin semuanya.
Dan membunuh Opi kan?
tante mary sama opi dalam bahaya
Kita harus tolong mereka.
Tapi gimana dong?
Kita kasih tahu Opi aja.
Yuk kita ke rumahnya.
Yuk, yuk, yuk.
Si Adi teh.
Rek bunuh tante sama si Opi?
Duh, Gusti sadis pisan eta.

Makanya saya sama Glenn ke sini.
Tan, ternyata Adi tuh tahu kalau tante itu bukan Tante Mirna.
Kebongkar rahasia urang we.
Makanya kita cepet-cepet ke sini.
Makanya sekarang kita harus apa ya?
Pokoknya jaga-jaga aja deh, ya.
Tante Opi takut.
Pintong sieun nya aya tante di dieu.
Opi, Opi sama Tante tenang aja.
Lucky sama Glenn pasti bantu kalian kok.
Nah, jadi nanti kalau misalnya orang itu berani datang,
Dia mau ngejahatin tante sama Opi.
Ide bagus tuh.
Tapi kalau misalnya mereka tahu kita lapor polisi,
Ntar mereka malah tambah dendam sama kita.
Dia nggak bakalan tahu yang kita lapor polisi.
Sekarang saatnya gue.
Menebus kesalahan.
Tapi kita teh kudu tenang. Shh. Oh.
Ternyata Yuyu ada di sini ya.
Naon, mau apa lo?
Lo mau tahu apa?
Gue mau bunuh lu karena lu udah bohongin gue, tahu?
Memangnya kalau gue sudah ngebohongin maneh teh kunaon ah?
Kamu teh penjahat pisan.
Lo harus mati karena lo udah bohongin gue.
Jadi lu harus mati.
Sia katangkep maneh.
Apaan nih, Pak? Apaan nih, Pak?
Kamu yang apa-apa.
Kamu saya tangkap dengan tuduhan percobaan pembunuhan.
Enak aja mau nangkep gua.
Dia tuh yang dipukul.
Sudah tidak ada.
Aduh, mani keringat dingin.
Ya. Iya, takut banget, Tante.
Untung semuanya udah terlewatin kan, Tan? Iya.
Pasti di penjara lama banget tuh.
Memang sepantasnya lama.
Di ditu. Nuhun nya.
Saya kan cuma bercanda tadi, Pak.
Mungkin saya mau bunuh orang, Pak.
Saya kagak mau bunuh orang.
Kan ini habis Lebaran nih, Pak.
Emang kagak ada maaf buat saya apa, Pak?
Udah, jangan banyak ngomong.
Masuk penjara lagi nih gua nih.
Mir, ini gua nih.
Lu kenapa begitu sih, Mir?
Gue udah ketipu tuh sama si Mary codot itu.
Mana Mirna.
Gua juga bilang apa? Hah?
Gua ini Mirna, bukan Mary.
Kenapa sih, Mir?
Ya kan gue udah tahu lo Mirna.
Lu gak denger gua?
Mirna, bukan Mary.
Penjara lagi kita berdua nih.
Kenapa sih Daddy bisa percaya?
Kalau Nyak tuh pergi sama laki-laki lain.
Gak mungkin banget.
It's impossible.
Tapi sekarang dia susah.
Aku nggak tahu gimana caranya.
Daddy juga heran kenapa ibu kamu bisa tega sama Daddy sama kamu juga.
Daddy, aku tuh.
Kamu pasti ingat dia, nggak apa-apa.
Laura, kamu tenang aja ya.
Kamu kan masih punya Tante Shafira, Daddy.
Kamu pasti akan bahagia kok ya.
Yeah, you hear that, Laura?
Ya, sekarang kamu istirahat aja, oke?
Kalau kamu perlu apa-apa, kamu bilang sama tante ya.
Yaudah, Tante, kita pamit dulu deh.